Kapolres Lampung Selatan AKBP Edwin menyebut penurunan jumlah kendaraan ini justru menjadi rambu.
Jumlah personilnya yang sudah terdata saat ini ada 2.904 relawan.
Yaitu di mana tingkat kegiatan pelaksanaan pelayanan itu adalah kemanusiaan yang diutamakan.
Di Instagram dia keseleo tuh gara-gara.
Terus gue langsung bilang, oh ini bukan beasiswa basket ya?
Saat itu ahli embriologi hanya memeriksa satu gambar saja.
Tapi ketika misalnya ada surat edaran itu ya.
Sesuai dengan tata cara uji klinik yang baik.
Nah, sayangnya peta skala besar yang ada di kota-kota pesisir di Indonesia.
Katanya lu dari SMP udah dipegang sama Pak Bon.